Selanjutnya Setya Novanto menjalani pemeriksaan sebagai saksi di KPK hari ini.
Di hadapan awak media pada hari kemarin, mantan Ketua DPR ini mengaku ia berharap Ganjar Pranowo dapat dihadirkan dalam persidangan berikutnya.
Mantan Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto diperiksa oleh penyidik KPK.
Setia diperiksa sebagai saksi atas tersangka Anang Sugiana Sudiharjo.
Yang juga merupakan Direktur PT Quadra Solution, salah satu vendor proyek senilai 2,3 triliun rupiah ini.
Setelah menjalani pemeriksaan lebih dari 5 jam lamanya, Setia keluar namun menolak memberikan pernyataan lebih jauh terkait isi pemeriksaan.
Namun saat ditanya mengenai saksi yang akan dihadirkan di persidangan berikutnya,
Setya Novanto berharap Gubernur Petahana Jawa Tengah Ganjar Pranowo bisa dihadirkan.
Belum terbuka, Pak, sebelum. Kira-kira siapa, Pak? Pak Ganjar, Pak, Nanti kita lihat. Untuk saksi.